Ini gugatan masih terus berjalan di MK, tapi yang jadi pertanyaan sudah ada mulai narasi bagi-bagi kursi menteri di kabinet Prabowo Gibran yang belum disahkan karena gugatannya masih berjalan ya kan.
Tapi ujung-ujungnya kan partai-partai ini teman-teman semua, bersahabat semua.
Dan kita melihat bahwa dari eranya Pak SBY, eranya Pak Jokowi,
Ada preseden di mana koalisi ini memiliki posisi mayoritas di parlemen.
Nah, dan kalau sampai memiliki posisi minoritas di parlemen, pemerintahan akan berjalan lebih stabil.
Tapi kan sekarang masih belum 50.
Sekarang belum. Tetapi upaya untuk menciptakan itu saya kira bisa saja terjadi.
Lewat membuka rangkulan-rangkulan ke partai-partai yang masih belum bergabung ke Koalisi Indonesia.
Membuka komunikasi politik untuk bersama-sama, ayo kita membangun.
Tujuan yang bersama kita akan capai.
dua ribu empat puluh lima indonesia emas tujuan semua pasangan calon kok
Nah, sekarang gini, saya nggak cuma bertanya sebagai wakil ketua TKN Prabowo Gibran.
Kalau satu kue dibagi terlalu banyak, porsinya akan semakin sedikit.
pan itu nggak apa apa porsi menterinya berkurang cuma buat pks atau pdip atau taruh lah p tiga
Pertama, bagi-bagi kue itu adalah kewenangan dan prerogatifnya Pak Prabowo sebagai
pertama bagi bagi kue itu adalah kewenangan prerogatifnya pak prabowo sebagai pan
Dan akan sebagai presiden nanti untuk menentukan.
Dan kedua, kami percaya bahwa Pak Prabowo itu tidak melupakan partai-partai yang merupakan partai yang mengusung, mendukung, dan berjuang bersama-sama Pak Prabowo di dalam Pilpres ini.
Pasti akan mendapatkan keutamaan, didahulukan.
Apalagi partai-partai yang sudah mengusung Pak Prabowo.
Tiga pemilu, tiga pilpres. Ya, seperti PAN.
Ya, saya Udah berdarah-darah tiga kali ya. Ya.
Jadi kami sesungguhnya tidak merasa khawatir karena kami tahu Pak Prabowo akan sangat bijak dalam menyikapi ini.
Mungkin ke depannya beliau akan merangkul partai-partai yang tidak mengusung beliau.
Tetapi beliau tidak akan melupakan partai-partai yang betul-betul berjuang bersama-sama satu barisan ketika Pilpres ini berlangsung.

Namanya keinginan, pasti ingin sebanyak-banyaknya. Ya.
Apakah nanti disetujui, apakah nanti diberikan apa yang kita kehendaki.
Posisi-posisi kementerian itu kembali lagi kepada Pak Prabowo.
Dan saya dalam posisi saya tegak lurus kepada ketua umum saya.
Karena kita sudah memberikan mandat kepada ketua umum untuk menentukan nanti pembicaraan-pembicaraan terkait kabinet itu.
Bersama capres terpilih apa yang terbaik untuk PAN.
Tapi Pak Zulhas sudah ada mention kira-kira ngomong sama Mas Edi gitu.
Kita butuh berapa nih kursi menteri kira-kira? Majuin 5, majuin 4 gitu? Pak.
Pak Zul berbicara mungkin dalam tatanan lebih informal dan lebih pada penjajakan.
Tidak pernah ada pembahasan definitif.
Karena beliau kan juga nggak berani bicara definitif.
Orang belum dibicarakan kok sama Pak Prabowo.
Nanti ada saatnya beliau bicara dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Zul kan juga sebagai orang yang sangat demokratis di internal partai, pasti akan membahasnya di internal kita.
Tapi sampai saat ini masih belum ada pembahasan.
Tapi Pak Airlangga udah nyebut 5 loh, Mas Edi.
Ini PAN nggak mau nyebut angka berapa butuh kursi menteri?
Kita pada saat bergabung dengan pemerintah Pak Jokowi tahun 2016 dan kemudian tahun 2000.
Dua kali kan kita bergabung di periode pertama dan kedua Pak Jokowi.
Jadi bagi PAN itu kita rasanya pantang untuk meminta.
Tetapi kita sangat paham bahwa kerja keras kita, apalagi 3 periode mendukung Pak Prabowo sebagai capres itu akan diapresiasi, akan dihargai.
Di 2019, 2014, 2019 itu kan PAN saat itu mendukungnya Pak Prabowo.
Tapi masuk ke koalisi pemerintahan itu di tengah-tengah kan setelah Pak Jokowi menang.
Kalau sama Pak Prabowo itu kan benar-benar mati-matian berdarah-darah.
Ngedukung Pak Prabowo dari awal, bahkan dari 2014, 2019 kalah bareng.
Masa mau merelakan gitu aja kursi menteri? Oh, kalau
Tetapi kita tidak mungkin tidak secara publik akan menyatakan gitu ya.
Saya rasa ini adalah pembicaraan di mana kita sepenuhnya menghargai prerogatif Presiden.
Dan saya sebagai kader partai, sebagai pengurus partai, tegak lurus dengan apa yang sudah diputuskan oleh partai.